Di akhir pekan pertama setelah Kota Bandung kembali berada di level zona kewaspadaan COVID-19 tertinggi atau zona merah,
Suasana di Jalan Braga tampak ramai kendaraan.
Para wisatawan masih terlihat ramai berjalan-jalan pada Sabtu siang.
Sebagian para wisatawan masih banyak yang berfoto bersama atau sekadar menikmati suasana bangunan-bangunan tua di Jalan Braga.
Kepadatan kendaraan dan ramai wisatawan juga terlihat di Jalan Asia Afrika.
Walaupun demikian, para wisatawan di jalur menuju alun-alun Kota Bandung ini tidak terlihat sepadat biasanya pada saat akhir pekan.
Sejak pandemi, alun-alun Kota Bandung memang ditutup untuk umum.
Namun sejak Bandung kembali ke zona merah, terlihat petugas Satpol PP berjaga-jaga di sudut alun-alun.
Untuk memastikan tidak terjadi pelanggaran protokol kesehatan.
Terutama agar tidak terjadi kerumunan saat diberlakukannya PSBB proporsional yang akan berlangsung selama
Tempat-tempat umum sebaiknya ini emang harus ditutup.
Seperti kerumunan di Jalan Merdeka, di Jalan Asia Afrika.
Nah, ini harus ditutup bukan dari jam 9.
Sebaiknya dari sore sudah tidak ada diperbolehkan untuk berkerumun.
Kenapa? Apabila dibatasi hanya jam 9.
Dari jam 5 sampai jam 9 ini resiko penularan itu akan sangat besar.
warga dan wisatawan di jalan merdeka
Yang menikmati akhir pekan di kawasan Braga dan Asia Afrika.
Mengetahui bahwa Bandung berada dalam zona merah.
Namun mereka tetap melakukan kegiatan.
Kalau ke Bandung sih kadang khawatir, kadang enggak sih, tergantung tujuannya apa.
Kalau lagi kebutuhan kayak kerja atau gimana ya.
Mau nggak mau. Ini kalau lagi liburan sih rada was-was aja sih.
Jadinya harus ngapain nih kalau khawatir, apakah lebih ketat lagi atau gimana?
Paling dari kitanya lebih sering-sering jaga kebersihan aja sih.
Khawatir sebenarnya, khawatir banget soalnya kan udah zona merah gitu kan.
Dari tadinya zona hijau jadi zona merah lagi.
Ini juga jalan-jalan cuma buat tugas doang.
Hingga Sabtu siang, data dari Pusat Informasi COVID-19 Kota Bandung menunjukkan
Sebanyak 641 di antaranya merupakan kasus aktif.
Wilam Nasution, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.